2 hari pasca pengumuman presiden terpilih, Prabowo Subianto bertemu dengan Ketua Umum Nasdem Surya Paloh di Nasdem Tower.
Pertemuan keduanya pun menuai beragam respons dari partai pengusung Prabowo, termasuk dari Capres Pemilu 2024 Anies Baswedan.
2 hari pasca pengumuman rekapitulasi suara pemilu 2024, Presiden terpilih Prabowo Subianto bertemu dengan Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh di Nasdem Tower.
Kedatangan Prabowo disambut Surya Paloh dan petinggi Partai Nasdem.
Prabowo datang bersama Sekjen Gerindra Sufmi Dasco Ahmad, sementara Surya Paloh mengajak Bendahara Umum Partai Nasdem Ahmad Sahroni.
Pertemuan keduanya berlangsung secara tertutup.
Usai pertemuan, Prabowo Subianto bicara soal kerjasama usai berkompetisi.
Prabowo juga menyebut bangsa kita sudah dewasa dalam berdemokrasi.
Ini tunggu buka puasa ini.
Sementara Surya Paloh bilang peluang bergabungnya dengan Koalisi Indonesia Maju masih 50-50.
Tapi direspon gimana, Pak?
Pak Paloh kemarin mengatakan bergabung dengan pemerintah bukan prioritas. Artinya nanti setelah Oktober kalau diajak sama Pak Prabowo akan bergabung dengan
Kita lihat perkembangan ke depan. Berarti ada kemungkinan.
Pak tidak khawatir mengembosi upaya di MK, Pak?
Sementara, sore harinya setelah bertemu dengan Prabowo Subianto,
Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh juga bertemu dengan Capres Pemilu 2024 Anies Baswedan.
Anies juga merespons pertemuan antara Prabowo dan Paloh.
Anies bilang itu adalah sesuatu yang baik tetapi bukanlah hal yang luar biasa.
Sementara soal peluang Partai Nasdem bergabung ke koalisi Prabowo,
Anies menyebut pembentukan kabinet masih lama.
Sehingga apa pun yang disampaikan saat ini masih bersifat spekulatif.
Ya, tidak ada obrolan yang khusus kecuali yang disampaikan di media tadi.
Jalan masih panjang karena siapa pun yang nanti terpilih itu pembentukan kabinet baru bulan Oktober.
Jadi apa pun yang dikatakan hari ini.
Karena siapa pun yang nanti terpilih akan dilantik.
Baru dilantik tanggal 20 Oktober.
Dan baru bentuk kabinet sesudah dilantik.
Jadi membicarakan itu sekarang itu masih panjang.
Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan merespons pertemuan antara Prabowo dan Surya Paloh.
Zulhas bilang tidak ada masalah.
Silaturahmi merupakan bagian dari tradisi bangsa Indonesia.
Silaturahmi itu kan khas kita, ya tradisi kita.
Boleh beda capres, boleh beda pandangan, tapi silaturahim jalan terus jadi bagus.
Tapi dari PAN sendiri kalau Nasdem bergabung ke koalisi gimana?
Respon senada juga disampaikan Wakil Ketua Umum Partai Golkar Erwin Aksa.
Sebagai bagian dari partai koalisi pendukung Prabowo Subianto, Golkar tidak mempermasalahkan pertemuan antara Prabowo Subianto
Erwin pun menyambut baik jika Partai Nasdem mau bergabung dengan Koalisi Indonesia Maju.
Karena pemerintahan baru perlu kestabilan di parlemen dan juga pemerintahan.
Pertemuan biasa kan, silaturahmi setelah pemilu ya.
Pasti Pak Prabowo ingin merangkul semua pihak, ingin menurunkan tensi politik juga.
Beliau seorang negarawan ya, yang saya tahu. Ya, itu.
Itu hak presiden terpilih atau presiden yang akan datang.
Dan tetapi tentunya akan dibicarakan dengan koalisi Indonesia Maju yang sebagai koalisi utama.
Pertemuan Presiden terpilih Prabowo Subianto dan Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh sejalan dengan pernyataan Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka.
Yang menyebut bakal merangkul paslon Anies Baswedan Muhaimin Iskandar dan paslon Ganjar Pranowo Mahfud MD.
Semuanya kan punya visi, misi untuk memajukan bangsa.
Tapi sejauh ini seperti apa? Sudah pernah ada pembicaraan-pembicaraan mungkin?
Ya, nanti kami tindak lanjuti lagi.
Mas sudah ada dapat ucapan dari pemimpin luar negeri, Mas? Kemarin kan bilangnya.
Ditunggu sampai semuanya selesai dulu ya.
Sehari sebelum pertemuan, Tim Hukum Nasional Anies Muhaimin mendaftarkan gugatan hasil pemilu ke Mahkamah Konstitusi.
Bahkan, Timnas Amin menargetkan paslon yang diduga melakukan pelanggaran didiskualifikasi.